Ya udah Kang, ngobrolnya di dalam aja yuk. Iya.
Masuk. Ya, makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ternyata calonnya si Selvi itu udah tua. Mak. Nambah ya.
Belum habis. Maipa tuh jago ya.
Rumahnya enak, Mak.
Terasnya juga luas.
Jadi udaranya tuh sejuk gitu.
jadi udaranya tuh sejuk gitu
Jangan lupa diminum.
jangan lupa diminum
Dihabisin biar manjur.
Ya udah kalau gitu Puput pamit ya.

Waalaikumsalam.
Thank you.
mari mas jono assalamualaikum
ada apa mak
ada apa mak
Ada apa, Mak?

Ada nggak ramuan yang manjur buat usaha, Mak?
Bisnis saya lagi lesu, Mak.

Menurut lo gue salah nggak kalau gue kasih tau Selvi?
Yang bener dong.
Dari kemarin udah gue jawab yang benar.
Tapi lu yang muter-muter terus.
Pusing kepala gua.
Gua yang pusing.
Gua yang pusing.
Lu putus, gua yang pusing.
Sekarang Selvi mau dikawinin.
Gua juga yang lo bikin pusing.
Gua jalan kaki.
ya udah yuk sini
Udah yuk sini.
Minta maaf lu yang bener.
Iya, maaf ganteng.
Udah, gua gak mau ngobrol.
Ngobrol lu sama semut.
Ada berita menggemparkan, Mak.
Ternyata calonnya Selvi itu udah tua.
Oh, lu maunya yang muda.
Yang cakepnya kayak cucu gua si Andri, gitu.
Cuma ngasih tahu aja.
Dia bisa dapat gantinya kayak cucu gua yang cakep kayak si Andri.
Mari, Pak Marjuki.
Iya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Kang Juki.
Kang Mustafa ada?
Ada tuh Kang Mustafa mah di dalam.
Begini, Cek. Saya mau ngobrol masalah lakinya sini.
Ya udah Kang, ngobrolnya di dalam aja yuk.
Ternyata calonnya si Selvi itu udah tua.
Ternyata calonnya si Selvi itu udah tua.
Iya, Mak. Kok lu udah tahu? Iya.
Udah lihat kemarin. Cakep apa enggak? Ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.